Halo Sobat Kompas TV, seperti biasa sudah saatnya kita update 3 berita terpopuler.
yang terjadi pada hari ini senin dua puluh sembilan april dua ribu delapan belas
Bersama saya Aisyah Maya Putri di Top 3 News Kompas TV.
Berita pertama, Sobat Kompas TV, Presiden Joko Widodo menerima kunjungan Perdana Menteri Singapura.
Lee Hsien Loong dalam rangka pertemuan Singapura Indonesia Leaders Retreat di Istana Bogor pada hari ini.
Dalam pertemuan ini, Presiden Jokowi turut didampingi beberapa menteri.
Seperti Menteri Luar Negeri Retno Marsudi, Menteri Pertahanan Prabowo Subianto,
Hingga Menko Maritim dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan.
Jokowi menyambut baik berjalannya implementasi Flight Information Region.
Dan ekstradisi Indonesia-Singapura.
Jokowi juga menawarkan beberapa peluang investasi manufaktur.
Ekonomi hijau melalui infrastruktur yang berkelanjutan.
Hingga pembangunan pusat data di Nongsa, Batam, Kepulauan Riau.
Beralih berita kedua, Sobat Kompas TV, Hakim Saldi Isra menegur dua penggugat.
Asal Jawa Timur yang tak hadir dalam sidang pemeriksaan pendahuluan hari ini.
Gugatan dengan nomor perkara 235 dilayangkan caleg Gerindra Sigismond BW Notodipuro.
Sementara gugatan dengan nomor 245 diajukan oleh Bernard Sipahutar.
Keduanya tak hadir dalam ruang sidang, begitupun dengan kuasa hukumnya.
Hingga Senin siang, MK telah menggelar sidang pemeriksaan pendahuluan.
Untuk 79 perkara yang dibagi dalam tiga panel.
berita terkini mengenai cuaca ekstrem dua ribu dua puluh satu dua ribu dua puluh dua
berita terkini mengenai cuaca ekstrem dua ribu dua puluh satu dua ribu dua puluh dua
Menyebut Kementerian Pertanian biasa mengeluarkan uang senilai 3 juta rupiah untuk membeli makanan online yang kemudian dikirim ke rumah dinas terdakwa SYL. Dari 3 juta itu kadang lebih banyak penggunaannya untuk kayak.